Alhamdulillah, pada hari ini pengurus baru Partai Persatuan Pembangunan periode 2020-2025 hasil Muktamar ke-9 sudah ditetapkan dan telah diumumkan.
Tema perjuangan kita ke depan, tema perjuangan Partai Persatuan Pembangunan dalam rangka menjemput kemenangan pada pemilu 2024 juga sudah dicanangkan. Merawat persatuan dengan pembangunan.
Pada hari ini pula, rute perjalanan menjemput kemenangan sudah ditegaskan, jalan pulang menuju Ka'bah. Ka'bah, rumah Tuhan.
Adalah simbolisasi cita-cita bersama mewujudkan Indonesia. Semboyan Bhinneka Tunggal Ika yang dimuliakan, tempat bersatunya segenap keragaman, tempat keadilan dan kemajuan bersama diraih dan ditegakkan, tempat tak ada satupun saudara kita, termasuk dari kalangan
Maka menuju usia emas pada 5 Januari 2023 dan menjemput kemenangan dalam pemilu 2024 yang akan datang.
P3 mengajak semua untuk bersama-sama para kader pulang menuju Ka'bah.
Karena itu bagi P3.
Memenangkan pemilu 2024.
Bukanlah sekedar memenangkan pemilu itu sendiri.
Ini adalah ikhtiar menjemput kemenangan Indonesia.
Kemenangan kita bersama.
Bagi keluarga Partai Persatuan Pembangunan adalah sebuah tujuan mulia.
Bukan sekedar.
Kemenangan elektoral.
Hari ini kita tegaskan ulang bahwa P3 siap.
Dan akan menjemput tujuan mulia itu dengan cara-cara mulia.
Mari kita ikhtiar, ikhtiar, dan ikhtiar.
Seperti saya sampaikan berulang kali.
Hasil tak akan berkhianat.
Tak akan pernah berkhianat terhadap ikhtiar.
Naikkan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.